Kecelakaan terjadi antara kendaraan minibus dan truk pengangkut es krim di Tasikmalaya.
Kecelakaan bermula saat minibus berusaha menyalip angkot sementara di saat yang bersamaan truk melaju dari arah berlawanan.
Kecelakaan yang melibatkan minibus dengan mobil box pengangkut es krim ini terjadi di Jalan Ahmad Nasution, Kecamatan Mangkubumi, Kota Tasikmalaya, Rabu pagi.
Kejadian berawal ketika mobil minibus Kijang Innova Hajah Umi Iroh warga Garut menyalip sebuah angkot dari arah Garut menuju Tasikmalaya. Dari posisi Tasik mau ke Garut, dari arah Singaparna mau ke Tasik, yang mobil Avanza Kijang itu nyalip.
Kerasnya benturan kedua mobil menyebabkan mobil box terbalik dan melintang di tengah jalan.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Namun pengemudi mobil minibus terluka dan dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Tasikmalaya. Ogi Fatulzaman, Tasikmalaya.